Santer banyak dicalonkan oleh lembaga survei menjadi bakal calon wakil presiden dalam Pilpres 2024.
Politisi Partai Gerindra Sandiaga Uno menyatakan dirinya masih fokus pada perbaikan ekonomi masyarakat.
Melalui jabatannya sebagai Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sandiaga menyebut posisi cawapres menjadi hak prerogatif partai.
Meski demikian, Sandi menyebut silaturahmi politik juga menjadi tugas bagi Kemenparekraf yang dipimpinnya.
Di ujungnya itu kalau kita kerjanya ada aspek politik karena ini tahun politik.
Dan saya percaya justru tahun politik ini akan meningkatkan mobilitas masyarakat, menggeliatkan ekonomi.
Nah, penentuan daripada siapa yang nanti akan dicalonkan itu murni prerogatif dan wewenang dari pimpinan-pimpinan partai politik.
Dan itu akan menjadi sebuah kajian atau sebuah pertimbangan yang akan diputuskan di bulan Oktober.
Sementara itu Sandiaga Uno menyampaikan apresiasinya terkait pembentukan koalisi perubahan.
Yang mengusung Anies Baswedan sebagai bakal capres 2024.
Tak hanya memberikan selamat, Sandiaga juga menyatakan tahun demokrasi harus disambut dengan semangat persatuan.
Sehingga Indonesia tak akan terpecah.
Selain menyampaikan apresiasinya, Sandi juga menyatakan jika masih banyak partai yang belum menentukan pilihan.
Sehingga dinamika Pilpres 2024 masih belum usai.
Menurut Sandi, tahun politik justru menjadi tahun yang baik bagi pertumbuhan ekonomi dan demokrasi di Indonesia.
Sebelumnya, Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Sohibul Iman mengumumkan keputusan PKS untuk mencalonkan Anies Baswedan.
Sebagai bakal calon presiden dalam Pilpres 2024.
Anies yang pernah menjalin kerjasama dengan Sandiaga Uno dalam Pilkada DKI 2016.
Kini diusung oleh Koalisi Perubahan yakni Nasdem, Demokrat, dan PKS.
Itu harus kita ucapkan selamat.
Dan bagi saya tentunya politik ini harus mempersatukan kita.
Bahwa semua harus melihat bahwa ini adalah peluang kita.
Namanya juga pesta demokrasi kan.
Namanya juga pesta, kita sambut dengan sukacita, dengan kegembiraan.
Tentunya masih banyak yang belum menentukan pilihan.
Karena kalau tidak salah angka hampir setengah belum menentukan pilihan.